Selamat malam. Pemirsa, pandemi COVID-19 di Indonesia mulai terkendali.
Sempat mencapai puncaknya pada Juli lalu, kini jumlah kasus harian COVID-19 berhasil ditekan.
Keberhasilan ini bagian dari upaya pemerintah yang konsisten menegakkan protokol kesehatan 5M dan 3T.
Dan tak hanya itu, kesuksesan dalam pengendalian COVID-19 juga tak lepas dari kehadiran pahlawan yang tak boleh dilupakan.
Yakni Duta Perubahan Perilaku yang tersebar di 34 provinsi dan 441 kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Peran para pahlawan inilah yang berhasil mengedukasi masyarakat terkait perubahan perilaku memakai masker.
Mencuci tangan, dan menjaga jarak dalam masa pandemi COVID-19.
Dan itulah topik Indonesia Forward malam ini bersama saya, Dian Mirza.
Pandemi COVID-19 di Indonesia mulai terkendali.
Kasus COVID-19 yang sempat mencapai puncaknya pada Juli 2021 kini berhasil ditekan dan dikendalikan.
Keberhasilan ini tak lepas dari kerjasama semua pihak dalam mengendalikan pandemi.
Khususnya kerja keras dari Duta Perubahan Perilaku.
Hingga 17 Desember 2021 terdapat 136.109 orang yang telah bekerja dengan hati.
Sebagai duta perubahan perilaku di 34 provinsi dan 441 kabupaten kota di seluruh Indonesia.
Duta Perubahan Perilaku bertugas turun ke lapangan.
Menemui warga di pasar, tempat ibadah, tempat pertemuan, dan ruang publik.
Untuk mengingatkan cara menggunakan masker yang benar.
Cara mencuci tangan dan menjaga jarak.
Hasilnya, 60 juta orang telah berhasil diedukasi dan 19 juta masker telah dibagikan ke masyarakat.
Oleh Duta Perubahan Perilaku.
Skor kepatuhan masyarakat dalam menerapkan protokol kesehatan pun terus dijaga.
Satgas COVID-19 pun berperan langsung untuk turun ke lapangan.
Untuk terus mengawasi protokol kesehatan 5M dan 3T tetap optimal diterapkan.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19, Bapak Sony Haribe Harmadi. Selamat malam.
Pak Soni.
Malam Mbak Dian, sehat selalu. Sehat selalu.
Dan Duta Perubahan Perilaku Bali Saan Ida Ayu Putu, serta Duta Perubahan Perilaku Pekanbaru Ibu Yeni Astuti.
Selamat malam ibu-ibu, sehat?
Selamat malam, Mbak. Selamat.
Ya, harus selalu sehat ya Bapak dan Ibu untuk terus melakukan perubahan.
Baik, terima kasih. Saya ke Pak Soni terlebih dahulu.
Pak, apa sebetulnya yang melatar belakangi pembentukan atau penunjukan Duta Perubahan Perilaku?
Ya, Mbak Dian, jadi ketika pertama kali kami bidang perubahan perilaku dibentuk,
Lalu kemudian ditugaskan, hal pertama yang kami susun adalah
nah strategi yang kami gunakan adalah strategi yang kami gunakan adalah strategi yang kami gunakan adalah strategi yang kami gunakan

Jadi prasyarat untuk merubah perilaku adalah memberikan pengetahuan sebanyak-banyaknya, seluas-luasnya, selengkap-lengkapnya kepada masyarakat.
Yang kedua adalah the nudge, mengulang-ulang pesan yang ada dan memfasilitasi, memudahkan masyarakat.
yang ketiga disebut sebagai the carrot atau memberi insentif bagi mereka yang patuh terhadap protokol kesehatan
Yang ketiga disebut sebagai the carrot atau memberi insentif bagi mereka yang patuh terhadap protokol kesehatan.
Dan yang keempat adalah duit, memberikan hukuman bagi mereka yang tidak mematuhi.
Nah, kemudian prasyarat pertama tadi adalah pengetahuan.
Pengetahuan tidak cukup hanya diberikan melalui dalam tanda petik serangan udara.
Melalui media massa, media elektronik, media sosial itu sangat penting.

Berkomunikasi dengan masyarakat secara langsung itu hal yang sangat penting.
Oleh karenanya sejak September masuk ke Oktober kami membuat program yang namanya Duta Perubahan Perilaku.
Tugas mereka langsung menjadi pasukan infanteri dalam tanda petik melakukan serangan darat ya.
Jadi mengedukasi masyarakat secara langsung, door to door, menemui masyarakat.
Kemudian di jalan, di sekolah, di rumah, dan seterusnya.
Lalu memberikan edukasi kepada masyarakat sambil memberikan teladan.
jadi tugas mereka selain memberi teladan
lalu memberikan edukasi kepada masyarakat sambil memberikan teladan
selain memberi teladan mengedukasi masyarakat
Mereka juga melaporkan melalui aplikasi monitoring perubahan perilaku.
Sehingga kami tahu bagaimana tingkat kedisiplinan masyarakat terhadap protokol kesehatan.
Dan bagaimana masyarakat menerima edukasi yang diberikan oleh para duta perubahan perilaku ini.
Sehingga kita tahu berapa banyak orang yang sudah diedukasi secara langsung.
sehingga kita tahu berapa banyak orang yang sudah diedukasi secara langsung
Mengingat kompleksnya Pak demografi di Indonesia, ini saya sangat tertarik begitu.
Bapak juga tadi mengatakan bahwa.

Edukasi diberikan secara darat begitu oleh para duta perubahan perilaku ini.
Bagaimana Pak, sejauh mana edukasi diberikan oleh para duta perubahan perilaku ini Pak kepada masyarakat?
Jadi memang begini.
Lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya kan gitu.
Sehingga kita harus menggunakan pendekatan berbasis kearifan lokal.
Dan yang paling tahu bagaimana mengedukasi masyarakat.

Tentu masyarakat lokal itu sendiri.
Oleh karenanya yang pertama kami memang merekrut para duta perubahan perilaku ini.
Sebetulnya ada di 514 kabupaten kota seluruh Indonesia, ada di seluruh Indonesia.
Hanya saja yang menyampaikan laporan itu hanya 441 kabupaten kota.
Nah, kemudian mereka ini selain melaporkan, mereka mengedukasi.
Mereka juga menggunakan materi-materi perubahan perilaku yang kami buatkan.
Kami menerjemahkan dalam 107 bahasa daerah.
Mbak Dian. Nah, 107 bahasa daerah ini bahasa-bahasa daerahnya juga digunakan oleh para duta perubahan perilaku sebagai materi edukasi mereka.
Lalu kemudian kami juga buat berbagai materi edukasi dalam bentuk komik.
Dalam bentuk lagu, macam-macam.
Dan mereka juga membantu untuk mendistribusikan kepada masyarakat.
Tetapi mereka dengan caranya kan, misalnya Mbak Dayu di Bali.
Ya tentu dengan pendekatan masyarakat Bali.
Lalu kemudian Mbak Yeni di Riau juga dengan gaya dan caranya yang sesuai dengan masyarakat di sana.
Jadi disesuaikan dengan daerahnya masing-masing ya, Pak Soni.
Baik, untuk Ibu Yeni dan Ibu Saan Ida, sudah berapa lama menjadi Duta Perubahan Perilaku?
Mungkin ke Ibu Yeni terlebih dahulu.
Saya bergabung menjadi Duta Perubahan Perilaku sejak bulan Oktober tahun 2020.
Dan di situ saya mendaftar sebagai duta perubahan perilaku yang saya berasal dari koordinator kader TB Kota Pekanbaru.
Dan juga tenaga penyuluh di Kota Pekanbaru.
Dan saya berdomisili di Pekanbaru dengan status suami saya sekarang ojek online.
Begitu. Wah, luar biasa. Ini apa alasan dari Ibu Yeni untuk ikut berpartisipasi dalam penanganan pandemi COVID-19?
Ini sebagai duta perubahan perilaku, Bu Yeni?
Ini melatar belakangi dari saya yang selaku koordinator kader TB yang selalu terjun ke lapangan.
Lalu terjun ke lapangan, menjumpai masyarakat dengan mensosialisasikan dan mengedukasi kepada masyarakat.
Pentingnya taat protokol kesehatan dengan mematuhi protokol kesehatan.
Pertama, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Serta menghindari kerumunan.
Panggilan hati yang mungkin berdasarkan dari hati untuk bisa merubah perilaku masyarakat dengan tetap menggunakan atau menerapkan protokol kesehatan selama pandemi ini.
Apa yang memicu, yang menggerakkan hati Bu Yeni akhirnya, ah saya mau berpartisipasi sebagai duta perubahan perilaku?
Karena minimnya masyarakat yang taat protokol kesehatan.
Di lingkungan wilayah tempat tinggal saya.
Jadi saya merasa terpanggil untuk bisa lebih mengedukasi.
Mengedukasi ke masyarakat dengan melakukan protokol kesehatan tadi itu.
Jadi dengan mencontohkan kepada diri saya sendiri.
Menjadi teladan atau percontohan dengan dibarengi dengan keluarga saya untuk tetap prokes keluar rumah dan menjaga jarak.
Jadi mungkin itu jiwa saya terpanggil untuk bisa lebih.
Pentingnya arti protokol kesehatan tersebut.
Baik, kalau Ibu Saan Ida Ayu, apa yang melatar belakangi diri Anda untuk menjadi duta perubahan perilaku?
Terima kasih Mbak Dian.
Di sini saya yang melatar belakangi saya untuk tertarik dengan adanya Duta Perubahan Perilaku ini.
Yaitu karena saya bekerja sebagai penyuluh KB.
Di mana pekerjaan saya biasanya sehari-hari itu.
Selalu bersosialisasi dengan masyarakat.
Dan di sanalah saya tertarik dan ingin ikut andil dalam penurunan kasus COVID-19.
Melalui sosialisasi dan melalui edukasi kepada masyarakat.
Gitu, Mbak Dian.
Baik, sudah berapa lama bergabung, Ibu Ida?
Kalau saya sudah bergabung di Duta Perubahan Perilaku ini.
Dari bulan Oktober 2020 sampai saat ini masih tetap menjadi Duta Perubahan Perilaku, Mbak Dian.
Saya kembali ke Pak Soni.
Pak Soni, kalau melihat latar belakang Ibu Ida dan juga Ibu Yeni ini,
Mereka berdua sudah terbiasa bersosialisasi begitu dengan banyak orang dan juga berkomunikasi.
Apakah ini yang menjadi latar belakang?
Pemilihan mereka menjadi duta perubahan perilaku, Pak Soni?
Jadi sebenarnya tidak ada syarat khusus ya.
Yang paling penting adalah mereka punya komitmen.
Ya, punya komitmen untuk melaksanakan tugas sebagai duta perubahan perilaku karena ini pekerjaan sukarela.
Yang utama pertama mereka sehat jasmani dan rohani, berusia 18 sampai 60 tahun, punya KTP, punya kemampuan komunikasi.
Mau berkomunikasi dengan masyarakat, berdomisili di wilayah setempat juga penting.
Dan memang satu nih, harus punya smartphone karena mereka harus melaporkan, Mbak Dian.
Nah, terus duta perubahan perilaku kami ini sangat beragam.
Ada supir ambulans loh.
Ada perawat, ada pedagang asongan, ya, ada pramuka, mahasiswa.
Jadi berbagai profesi, ada yang pendeta, ada yang ustadz.
Jadi berbagai profesi dan mereka mau bergabung menjadi duta perubahan perilaku, mengedukasi masyarakat karena panggilan hati tadi.
Jadi yang prioritas adalah mau dulu begitu ya, Pak Sony ya.
Apakah mereka di training, Pak, sebelumnya untuk mengedukasi masyarakat?
Sebelum terjun ke lapangan mereka diedukasi dulu, di training dulu?
Betul, itu syarat pertama karena kan bagaimana mungkin mengedukasi masyarakat ketika pengetahuannya belum lengkap.
Jadi kami syarat pertama adalah mendaftar ya.
Mendaftarnya sangat mudah, mengisi Google Form.
Lalu kemudian kami beritahukan pelatihannya kapan, pelatihannya lewat daring semua.
Nah, pada saat pelatihan mereka dibekali satu materi tentang apa itu COVID-19.
Lalu bagaimana cara pencegahannya, apa yang harus dilakukan kalau misalkan ada yang tertular COVID-19 dan seterusnya.
Pokoknya materi dasar tentang COVID-19.
Lalu kemudian setelah itu mereka diajarkan aplikasi monitoring perubahan perilaku.
Jadi tugas mereka memang mengedukasi masyarakat, tetapi kan harus bisa kami monitor.
Ya, sampai kami tahu bahwa 60 juta orang sudah diedukasi, bahwa 400 juta orang sudah dipantau.
Lebih dari 19 juta masker sudah dibagikan.
Itu karena mereka harus melaporkan dan mereka memberikan bukti, Mbak Dian.
Buktinya itu dalam bentuk foto dan mereka bisa kita lihat titik koordinatnya ketika melaporkan.
Jadi kita bisa tahu mereka ada di mana saja.
Nah, dari situ mereka melaporkan, mereka belajar ya, belajar.
Terus kadang-kadang kami juga punya pelatihan-pelatihan.
Misalkan bagaimana membangun komunikasi.
Komunikasi sosial, komunikasi publik dengan masyarakat.
Terus juga pengetahuan tentang varian baru misalnya sekarang dan seterusnya.
Jadi kami sering membuat pelatihan-pelatihan juga mengupdate mereka tentang pengetahuan baru terkait dengan penanganan COVID-19 ini.
Sehingga mereka punya bekal untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Makanya kadang-kadang mereka membuat video sendiri loh Mbak Dian.
Membuat video, terus kami pasang di YouTube channel kami di Satgas Perubahan Perilaku.
Terus kemudian di Instagram kami.
Mereka cerita bagaimana mereka mengedukasi masyarakat sebelum berangkat.
Mereka buat list dulu dan seterusnya.
Dan bahkan waktu kemarin kasus kita sangat tinggi, Mbak Dian,
Pada bulan Juni, Juli, Agustus tuh ada duta perubahan perilaku. Kamu.
Kan memang kami dorong untuk terus mengedukasi masyarakat karena kondisi memang waktu itu terjadi penurunan kepatuhan protokol kesehatan.
Tapi kan ini seperti masuk ke medan perang karena penularannya sedang tinggi.
Makanya beberapa akhirnya tertular dan ada yang meninggal juga ketika itu.
Baik, saya jadi semakin ingin tahu seperti itu ya, pembekalan seperti apa yang diberikan kepada para duta perubahan perilaku.
Saya akan bertanya nanti dengan Ibu Yeni dan juga Ibu Ida.
Tapi setelah jeda yang satu ini disimpan dulu ya jawabannya ya.
Dan pemirsa, kami juga mengajak Anda untuk turut aktif mencari informasi seputar COVID-19 dan pola hidup sehat.
Melalui akun Instagram dan TikTok.
Mulai dari kami_ID.
Indonesia Forward akan segera kembali usai jeda pariwara.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Indonesia Forward.
Masih mengenai Duta Perubahan Perilaku COVID-19.
Kita ke Ibu Ida Ayu terlebih dahulu.
Ibu Ida, tadi Pak Sony sudah menceritakan bahwa ada pembekalan untuk mereka-mereka yang terjun langsung ke lapangan sebagai duta perubahan perilaku.
Apa yang Ibu Ida dapatkan sebagai pembekalan dan bagaimana kenyataannya di lapangan?
Apakah sesuai atau banyak tantangan-tantangan yang sebetulnya mungkin tidak ada di teori seperti itu, Bu Ida?
Terima kasih Mbak Dian.
Untuk pelatihan-pelatihan yang didapatkan yaitu pada saat saya mendaftar menjadi Duta Perubahan Perilaku.
Di mana Satgas COVID-19 dari bidang perubahan perilaku itu melakukan pelatihan, memberikan pelatihan terhadap duta perubahan perilaku terkait dengan penerapan kita di lapangan.
Dan penerapan sosialisasi.
Dan edukasi terkait dengan 3M dan kedisiplinan warga juga masyarakat.
Dan di mana juga kita diberikan pelatihan terkait dengan cara pengisian aplikasi untuk pelaporan-pelaporan kegiatan kita.
Terus untuk tantangannya sangat banyak sekali tantangan yang saya hadapi selama menjadi duta perubahan perilaku itu.
Yang terutamanya pada saat saya memberikan masker kepada masyarakat.
Di mana masyarakat itu menolak, Mbak Dian.
Menolaknya karena mereka beranggapan kita itu berbuat kejahatan kepada mereka.
Di mana pada saat itu juga ada isu yang beredar bahwa ada pembagian masker yang diberi obat bius.
Itu yang menjadi tantangan bagi saya.
Tetapi lama-kelamaan, lambat laun.
Saya terus memberikan edukasi dan sosialisasi kepada masyarakat itu.
Akhirnya masyarakat mau menerima bahwa saya memang sebagai duta perubahan perilaku dari Satgas COVID-19.
Begitu, Mak Dian.
Ya, cerita dari Ibu Ina ini cukup mengejutkan seperti itu ya.
Karena kalau pandangan banyak orang, orang-orang Bali cukup kooperatif seperti itu.
Tapi kenyataannya di lapangan tidak juga ya begitu ya Bu Ida.
Apa yang Ibu Ida lakukan? Pendekatannya seperti apa?
Sehingga mereka akhirnya mau.
Begitu Bu Ida pakai masker, mau cuci tangan, mau tidak menganggap bahwa oh ini saya diguna-guna dan lain sebagainya.
Untuk pendekatan yang saya lakukan saat saya menjadi duta perubahan perilaku itu terutamanya dari diri sendiri dulu, Mbak Dian.
Di mana saya selalu menerapkan yang namanya protokol kesehatan, taat memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Dan itu juga saya lakukan juga terhadap keluarga terdekat dulu.
Di mana keluarga terdekat juga akan menjadi contoh untuk tetangga-tetangga yang di dekat saya.
Nah, setelah itu baru saya melakukan pendekatan kepada tokoh masyarakat, tokoh agama terutama di Bali.
Itu sangat kental adat dan budayanya, sehingga tokoh agama itu sangat berperan penting dalam hal melakukan sosialisasi dan edukasi terkait dengan penerapan disiplin.
begitu mbak dian

Kalau Ibu Ida menggunakan cara pendekatan tokoh-tokoh agama di sana sehingga bisa mempengaruhi yang lain.
Kalau Ibu Yeni sendiri di Pekanbaru, apa yang pendekatan seperti apa yang Ibu Yeni gunakan sehingga masyarakat kooperatif begitu?
Saya lebih menggunakan aplikasi, mengaplikasikan dengan ini.
Berupa catatan yang saya ambil materinya dari IG Satgas Duta Perubahan Perilaku Pusat.
Ini dari bidang perubahan perilaku, IG-nya saya contoh di sini, saya buatkan seperti ini.
Untuk lebih memudahkan masyarakat mengenal bahasa yang akan saya sampaikan dalam mengedukasi masyarakat tentang arti pentingnya tiga protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, hindari kerumunan, dan mencuci tangan dengan sabun.
Jadi ini salah satu upaya pendekatan saya.
Dan juga ada salah satu
Upaya saya untuk mendekatkan kepada masyarakat dengan menggunakan bahasa daerah.
Mungkin lebih memahami masyarakat dengan bahasa daerah ketika saya bersosialisasi di wilayah pasar.
Pasar-pasar wisata, pasar-pasar tradisional juga menggunakan bahasa daerah agar lebih mempermudah masyarakat mengerti apa yang akan saya sampaikan melalui edukasi 3M tersebut.
Baik, ketika mendapatkan pembekalan Ibu Yeni, apakah jauh berbeda?
Teori dengan yang di lapangan.
Yang Ibu Yeni rasakan?
Di saat diberikan pembekalan mungkin ada perbedaan sedikit di lapangan.
Karena di lapangan itu ada terjadi penolakan.
Di situ mungkin penolakan-penolakan itu yang mungkin yang tidak kita duga di saat kita diberikan pembekalan.
Tapi kita tetap memberikan pembekalan ini, memberikan sosialisasi ini tanpa kenal lelah.
Tanpa kenal apa pun bahasa.
Dari mereka-mereka yang menolak itu tadi.
Karena kita bertugas sebagai duta perubahan perilaku untuk merubah disiplin masyarakat tetap mematuhi protokol kesehatan.
Bagaimana Ibu Yeni merespon orang-orang yang menolak pada saat itu?
Pakai caranya, bahasanya seperti apa, Bu Yeni?
Ada seseorang pengunjung di mall itu di Pekanbaru menolak dengan mengatakan kata-kata yang mungkin tidak sopan kami dengar.
Tetapi kami cuma membawa tersenyum dan tetap mengatakan, maaf Pak, beliau mengatakan ini tidak penting.
Ini tidak penting kalian memberikan informasi seperti ini.
Ini ada kepentingan menteri di sini.
Jadi itu Satgas tidak penting bagi kami, bagi saya.
Tetapi kami tetap menjelaskan, maaf Pak, tugas kami selaku duta perubahan perilaku hanya untuk mengedukasi dan mensosialisasikan.
Kalau Bapak tidak terima, kami bisa laporkan dan mengambil foto Bapak.
Kami lakukan sini penolakan di situ.
Kami menjawabnya seperti itu.
Pak Sony, bagaimana tanggapan Pak Sony mengenai cara Ibu Yeni dan juga cara Ibu Ida mengendalikan situasi di lapangan seperti itu?
Luar biasa ya.
Karena kan saya itu sehari bisa 5 sampai 10 kali buka dashboard monitoring perubahan perilaku, ngelihat fotonya mereka satu persatu.
Ya, saya melihat kerjanya mereka.
Teman-teman di bidang perubahan perilaku melihat kerja mereka.
Misalkan saja kami punya beberapa duta perubahan perilaku itu penyandang disabilitas, Mbak Dia.
Bisa terbayangkan mereka dengan segala keterbatasannya masih mau berjuang menjadi pejuang kemanusiaan, mengingatkan masyarakat yang ada di sekitarnya.
Misalkan kebetulan ada beberapa tunanetra.
Tunanetra bayangkan mereka saling.
Membantu jalan untuk sambil mengedukasi masyarakat dengan caranya.
Lalu kemudian ada juga ya yang pakai pakaian adat, Mbak Dian.
Jadi dia pakai pakaian adat, beberapa orang keliling pakai pengeras suara itu.
Nah, itu ada tuh.
Pengeras suara keliling, terus kemudian patuhi, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, dan seterusnya.
Jadi menarik orang kan.
Itu di saat awal-awal 3M atau 5M atau memakai masker, jaga.
Jarak cuci tangan itu belum jadi sesuatu yang biasa di telinga masyarakat.
Tetapi dengan informasi berulang-ulang, katanya para psikolog,
Pengulangan adalah induk pembelajaran.
Jadi mereka ngulang-ulang terus.
Diulang-ulang oleh mereka sampai akhirnya masyarakat yang mendengar tadi menjadi ingat dan akhirnya melakukan hal-hal yang diharapkan.
Perubahan perilaku yang diharapkan.
Memang orang-orang yang harus memiliki hati seperti itu ya Pak ya untuk melakukan kegiatan ini.
Pak Sony, berapa hingga saat ini Pak jumlah duta perubahan perilaku Pak yang menjalankan kegiatan ini?
Per hari ini 141.287 orang.
Mereka ada yang penyuluh, ya, penyuluh KB, penyuluh sosial, ada yang mahasiswa, ada yang Satpol PP.
Satpol PP itu bahkan teman-teman tuh bikin yel-yel.
Terus mereka punya ini karena duta ya, pakai selempang kalau di jalan-jalan.
Pakai selempang seperti Putri Indonesia gitu.
Terus kemudian kader kesehatan, kader posyandu, pramuka, tadi teman-teman disabilitas, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan seterusnya.
Nah, mereka ini sebetulnya ada di 514 kabupaten kota.
Tetapi yang kebetulan melaporkan tuh hanya 441 kabupaten kota.
Kami pernah tanya kenapa mereka nggak melaporkan.
Salah satunya karena kesulitan sinyal memang di beberapa kabupaten kota. Baik.
Pak Sony, ini kan jumlahnya banyak sekali ya Pak ya.
Ini bagaimana Bapak berkomunikasi dengan mereka, dengan latar belakang yang berbeda-beda juga?
Itu bagaimana Pak Soni memonitoring mereka?
Tim kami, jadi bidang perubahan perilaku ini ada yang memang bertugas.
Teman-teman ini luar biasa juga, mereka ini sebetulnya juga sukarelawan ya.
Mereka dibagi dalam beberapa kelompok.
Jadi ada yang pegang misalkan mahasiswa dari Universitas Negeri Padang, mahasiswa dari Universitas Negeri Surabaya.
Itu universitas-universitas yang paling banyak tuh mahasiswanya menjadi duta perubahan perilaku.
UIN Syarif Hidayatullah misalkan.
Jadi mereka ada yang megang khusus.
Lalu kemudian mereka yang berkomunikasi, memberi semangat.
Jadi semangatnya tuh kadang-kadang mereka pagi-pagi ya, mereka kirim voice note ya.
Ayo semangat, terus edukasi masyarakat, jangan pernah menyerah.
Kami kadang-kadang juga membuat lomba-lomba seperti pekan sosialisasi serentak.
Terus kemudian hadiahnya disiapkan oleh sponsor.
Jadi mereka yang terbaik dapat hadiah.
Termasuk dapat rompi, dapat uang tunai misalkan.
Tetapi kan itu occasional ya, kadang-kadang saja.
Bukan itu yang menjadi motivasi mereka.
Motivasi mereka ini luar biasa, Mbak Dian.
Memang mereka ingin berbuat dalam konteks kemanusiaan.
Kata mereka tuh begini begitu.
Saya melihat bahwa orang-orang pakai masker, mereka tidak tertular.
Kami senang banget gitu katanya.
Baik, ini semakin menarik perbincangan kita pada malam hari ini.
Dan saya ingin bertanya lebih detail lagi mengenai pendekatan tim Satgas ya.
Dan kita akan kembali setelah jeda pariwara berikut.
Dan pemirsa, kami juga mengajak Anda untuk turut aktif mencari informasi.
Seputar COVID-19 dan pola hidup sehat melalui akun Instagram dan TikTok.
Mulai dari kami_ID.
Indonesia Forward akan segera kembali.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Indonesia Forward.
Kita masih berbincang mengenai Duta Perubahan Perilaku.
Kini kita ke Ibu Ida terlebih dahulu.
Ibu Ida, sejauh ini yang Ibu rasakan ada nggak sih cerita yang menyentuh hati Ibu?
Atau bikin ibu mungkin kesal begitu ya di lapangan, bertemu dengan berbagai macam orang di lapangan gitu.
Sambil mengingatkan mereka, mengedukasi mereka.
Apa Bu Ida?
Ya, terima kasih Mbak Dian.
Terutamanya memang banyak suka dan
Dukanya.
Dalam melaksanakan Duta Perubahan Perilaku ini.
Di mana untuk cerita paling menarik Mbak Dian yang bisa saya samana.
Ketika saya melakukan sosialisasi dan edukasi di tempat pasar tradisional itu.
Mereka pedagang-pedagang yang ada di pasar tradisional itu.
Benar-benar apa ya, bisa dibilang dikatakan mereka itu mengabaikan protokol kesehatan.
Karena mereka beranggapan mereka itu tidak keluar dari satu tempat.
Istilahnya di kiosnya, di kios mereka, mereka cuma diam di kios itu dan tidak keluar dari tempat tersebut.
Jadinya mereka itu agak mengabaikan protokol kesehatannya.
Ketika saya datang menghampiri mereka untuk memberikan sosialisasi dan edukasi.
Mereka ketakutan, Mbak Dian.
Jadinya di sanalah saya Hmm. sedikit.
Istilahnya.
Kok mereka ketakutan melihat saya karena saya memakai rompi Satgas.
Dan saya juga memperkenalkan diri sebagai duta perubahan perilaku itu.
Akhirnya mereka tanpa sadar mereka langsung mengambil masker, Mbak Dian.
Itu cerita menarik saya.
Jadinya mereka itu kayak ketakutan lah melihat petugas-petugas dari Satgas COVID-19.
Takutnya juga mereka dikira kita itu akan memberikan sanksi gitu Mbak Dian.
Karena kan kebetulan di Bali juga pernah ada aturan pemerintah.
Bahwa yang tidak pakai masker itu denda 100.000 gitu, Mbak Dian.
Jadinya mereka kalau melihat kami, Duta Perubahan Perilaku itu berkeliaran di tempat mereka.
Jadinya mereka tuh agak enggan ketemu dengan kita.
Dan akhirnya saya juga melakukan pendekatan, melakukan edukasi dan sosialisasi bahwa kita sebagai duta perubahan perilaku itu.
Hanya memberikan edukasi dan tidak.
Memberikan sanksi kepada mereka yang tidak mentaati peraturan.
mentaati penerapan protokol kesehatan.
Tetapi hanya memberikan edukasi dan sosialisasi bahwa kita sangat penting dan disiplin harus penerapan protokol kesehatan itu.
Itu cerita menarik saya, Mbak Dian, selama menjadi duta perubahan perilaku.
Edukasi seperti apa yang Ibu Ida terapkan di lapangan?
Khususnya di kios.
Kios-kios pasar seperti itu.
Ini karena kalau melihat mendengar dari ceritanya, ini mereka karena takut akhirnya menggunakan masker.
Akhirnya Ibu Ida memberikan edukasi atau sosialisasi seperti itu.
Nah, selain mengenai mengenakan masker, apalagi yang Ibu Ida sosialisasikan kepada mereka?
Untuk di kios pedagang di pasar tradisional itu karena kebanyakan mereka itu jarang juga cuci tangan, Mbak Dian.
Karena kan dari satu mereka tukar uang itu.
Istilahnya interaksi dengan penjual dan pembeli itu, mereka saling tukar misalnya uang seperti itu kan, di sanalah adanya penularan biasanya dilakukan oleh yang itu tidak diketahui oleh mereka.
Jadinya saya lebih memberikan edukasinya itu terkait dengan pemakaian masker agar tetap mereka menggunakan masker walaupun mereka tidak keluar dari kios tersebut.
Tetapi tetap menggunakan masker.
Dan tetap juga mencuci tangan saat mereka habis menerima uang dari pembeli dan mengasih uang juga dari pembeli gitu, Mbak Dian.
Itu sih lebih banyak.
Bagaimana bahasanya Ibu Ida untuk menjelaskan ke mereka bahwa mencuci tangan juga penting, tak kalah penting dari menggunakan masker ke mereka dengan bahasa yang sederhana yang seperti apa, Bu Ida?
Biasanya saya juga memberikan informasinya itu begini, Mbak Dian.
Ibu, walaupun Ibu istilahnya tidak pergi, artinya tidak keluar dari kios ini.
Tetapi Ibu tetap harus mencuci tangan setelah Ibu menerima uang dari pembeli dan Ibu juga memberikan uang kembalian kepada pembeli itu setelah Ibu melakukan aktivitas itu agar Ibu tetap menjaga.
sebenarnya saya lebih mengingatkan kebanyakan pembela dan pembeli yang menggunakan masker ke mereka dengan bahasa yang agar tidak sampai menyentuh mata hidung dan mulut seperti itu mbak dian
Sementara sih langsung dipraktekkan gitu, karena saya mungkin karena saya ada di sana, Mbak Dian.
Setelah itu laginya karena ini kan berkelanjutan Mbak Dian ya, jadi Duta Perubahan Perilaku ini dari Oktober.
Terus saya juga.
Besoknya atau lagi berapa harinya juga saya lagi menyamperi mereka, tetap mereka untuk.
Menggunakan masker dan tetap juga mereka mencuci tangan setelah melakukan aktivitas. Baik, menarik.
Menarik. Kalau ibunya ini seperti apa, Bu? Area di mana tempat Ibu merasakan cerita yang paling
Menarik. Kalau tadi Bu Ida kan di kios-kios pedagang pasar seperti itu. Kalau Ibu Yeni bagaimana?
Kalau saya yang cerita yang paling lucu dan paling menarik itu di tempat penampungan imigran yang ada di
Sini, Mbak Dian. Di situ ada lebih kurang 50 sampai 100 imigran yang mungkin tidak mengenal bahasa.
Kita, tidak mengenal bahasa kita tentang sosialisasi dan edukasi itu tadi. Jadi kita mempraktekkan dengan.
Bahasa isyarat memakai masker. Yes, yes, oke, begitu bahasanya. Dan juga kita mengambil
Foto dokumentasinya mereka juga oke juga, karena masker juga harus saya sampaikan teorinya.
Harus memakai masker dalam masa pandemi ini begitu. Itu saya juga ketawa, imigran tidak tahu bahasa kami dan.
Kami juga tidak tahu bahasa mereka begitu. Dan yang paling lucu lagi ketika saya bersosialisasi di salah satu warung.
Di pinggir jalan itu ada salah satu seseorang yang mungkin saya tidak menyadari bahwa itu adalah ODGJ.
Orang dengan gangguan jiwa. Jadi
Bersosialisasi, beliau ingin berfoto dengan saya. Jadi saya perlihatkan sosialisasi ini.
Dia nunjuk, oke, begini. Jadi saya dipanggil sama penjual di situ, di pinggir jalan itu, warung itu.
ODGJ Bu, jangan difoto. Beliau nggak paham apa artinya itu. Tapi alhamdulillah mungkin kami itu sebuah.
Kelucuan yang mungkin kami dapati ketika melakukan edukasi di lapangan. Dan juga saya sosialisasi di
Ojol. Kebetulan abang-abang ojol itu suami saya juga ojol dan saya juga di rumah juga base campnya ojol. Sesekali mereka ada kopdar di rumah dan saya ambil kesempatan untuk sosialisasi kepada ojol-ojol tersebut. Mereka ketawa terpingkal-pingkal di saat saya memposisikan diri sebagai
Semua ini semuanya.
Alhamdulillah ojol-ojol yang datang ke rumah saya yang selaku base camp di rumah saya itu berganti dan alhamdulillah tetap setiap melihat saya selalu memakai masker. Tidak.
Jadi orang-orang terdekat juga diedukasi dan disosialisasi ya, Ibu Yeni.
Selalu, Mbak Dian.
Pak Sony, ini begitu banyak cerita menarik yang ditemukan di lapangan oleh Ibu Ida dan juga Ibu Yeni. Bagaimana tanggapan Anda?
Ya, kami tentu sangat mengapresiasi, menjaga hubungan silaturahmi. Cuma kadang-kadang mereka curhat juga.
Curhat yang pertama misalkan, Pak, pas kasusnya sedikit, kok jarang ya yang bilang, oh ini karena protokol kesehatannya sedang membaik gitu.
Tapi begitu kasusnya meningkat, mesti masyarakat bilang, oh ini karena kepatuhan protokol kesehatan masyarakat ini turun ya.
Masyarakat kurang diedukasi dan seterusnya.
Jadi kadang-kadang mereka.
Apa berkeluh kesah seperti itu. Terus kadang-kadang mereka bilang, "Pak, boleh nggak ya kami dapat masker supaya bisa
Bahasa komunikasi untuk masyarakat tuh salah satunya adalah masker, ya. Itu jembatan bagi mereka.
Ya kan kami tidak bisa menyediakan semuanya, tetapi cukup banyak juga yang kami siapkan.
Tapi mereka rata-rata sudah punya kesadaran untuk membeli sendiri, patungan. Saya juga kadang-kadang terharu tuh.
Di Pasuruan, di Lumajang tuh mereka patungan juga dong beli masker ya para duta perubahan.
Perilaku mereka kan kadang-kadang bekerja berkelompok ya.
Lalu kemudian uangnya digunakan untuk membeli masker, dibagikan, dan seterusnya.
Dan mereka kadang-kadang, ah nggak boleh kita ngasih masker yang jelek gitu ya.
Kita harus ngasih masker yang bagus karena kita ingin melindungi mereka.
Percuma juga kita buang uang untuk masker yang jelek dan seterusnya.
Jadi kami juga terharu ya melihat bagaimana mereka berjuang dengan sungguh-sungguh dan mereka tidak pernah berharap untuk memperoleh tanda jasa ya.
Mereka tidak pernah minta untuk apa. Jadi mereka terus bekerja, kalau dimotivasi mereka bekerja, kami sapa dan seterusnya.
Seperti itu, Mbak Dian.
Ya, selain memfasilitasi masker dan lain sebagainya, Pak, pendekatan seperti apa yang digunakan tim Satgas ini, Pak, untuk bidang perubahan perilaku?
Karena mengingat lagi situasi kondisi demografi di Indonesia dan juga geografi di Indonesia ini kan begitu kompleks dan beragam, Pak Soni.
Nggak ada satu kebijakan yang bisa berlaku untuk semua.
Satu strategi yang bisa menyelesaikan semua masalah dari mulai Aceh sampai Papua, dari Papua sampai Aceh.
Jadi mesti berbeda-beda.
Sehingga apa yang kami berikan kepada para duta perubahan perilaku, mereka diberi kebebasan untuk mengedukasi dengan caranya.
Lalu kami juga mencoba membuat pendekatan berbasis budaya.
Ya, misalkan di Bali kami membuat wayang Bali.
Lalu kemudian di Jawa Tengah dan Jawa Timur kami membuat wayang kulit.
Di Jawa Barat pakai wayang golek.
Lalu kemudian di Sumatera Barat termasuk yang cukup sulit ya untuk mendorong perubahan perilaku.
Mereka ternyata cukup efektif ketika kami menggunakan kesenian bergurau.
Jadi komedi, komedi Minang gitu ya misalkan.
Di Riau kami pakai syair dan pantun.
Itu ternyata jauh lebih mudah atau jauh lebih efektif dibanding kalau kita pakai yang lain.
Waktu di Madura, kami pakai lagu Madura itu ternyata juga jauh lebih efektif.
Jadi ada strategi-strategi yang memang perlu melibatkan orang lokal.
Dan duta perubahan perilaku adalah representasi Satgas di tingkat lokal.
Sehingga mendekatkan diri.
Satgas itu nggak jauh sekali ya.
Walaupun tentu ada satgas provinsi, ada satgas kabupaten kota.
Dan kami juga menyampaikan kepada teman-teman di
Satgas bahwa di Satgas daerah silakan teman-teman duta perubahan perilaku ini diajak.
Dan ini Bu Yeni, Bu Dayu ini kalau ada acara suka diajak tuh oleh Pemda ya.
Untuk membantu terutama dalam hal penanganan COVID-19.
Misalnya program vaksinasi, 3T, atau program-program lainnya.
Jadi mereka harus menjadi bagian dari komunitas itu.
Masyarakat yang diedukasi tidak merasa asing.
Dengan orang yang mengedukasi mereka dengan bahasa mereka.
Dan kami juga mengajak yang kelompok-kelompok milenial loh Mbak Dian.
Sehingga bahasanya juga jauh lebih mudah.
Ya, ada anak-anak SMA, anak-anak kuliah tuh banyak.
Nanti kalau lihat duta perubahan perilaku yang kuliah-kuliah itu lucu-lucu tuh mahasiswa-mahasiswa ya.
Mereka mengedukasinya dengan cara-cara gaul seperti itu.
Baik, nanti diceritakannya ya Pak ya setelah jeda pariwara yang akan hadir berikut ini.
Dan tentunya pemirsa, kami juga ajak Anda untuk turut aktif mencari informasi seputar COVID-19 dan pola hidup sehat melalui akun Instagram.
Dan TikTok @mulaidarikamu_id. Indonesia Forward akan segera kembali sesaat lagi. Anda masih menyaksikan Indonesia Forward dan kita masih berbincang bersama para duta perubahan perilaku COVID-19. Dan saya ke Ibu Ida terlebih dahulu. Ibu Ida, satu pernyataan dari Anda, closing statement dari
Anda atau harapan apa dari seorang Ibu Ida kepada masyarakat? Saya sebagai Duta Perubahan Perilaku ingin mengajak masyarakat Indonesia untuk terus menjalankan protokol kesehatan 3M, mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak, serta menjauhi kerumunan dan membatasi mobilitas. Karena walaupun kondisi
Kepada warga, terutama untuk mencegah.
Ini tersebarnya varian baru Omikron?
Ya, baik. Pandemi.
Belum berakhir ya, tapi di balik
Kesulitan selalu ada kemudahan.
Dan di balik kesulitan selalu ada kemudahan.
Betul-betul perannya sangat penting.
Di dalam mengakhiri pandemi ini. Kita
Hampir menang tetapi belum menang.
Dan hampir tidak pernah cukup.
Untuk menyelesaikan itu semua.
Maka jangan lupa agar tetap.
Patuhi protokol kesehatan.
Sebaik-baiknya karena itu bisa.
Melindungi kita terus.
Lakukan upaya untuk.
Membatasi mobilitas, percepat.
Vaksinasi, ayo cepat vaksin bagi yang
Belum divaksin atau belum menerima.
Dosis lengkap dan Indonesia bisa.
Kuat, bisa maju.
Dan kesatuan kita menghadapi pandemi.
Ini semua. Terima kasih.
Baik, Pak, satu pertanyaan sebelum kita mengakhiri.
Indonesia Forward pada malam hari ini, Pak.
Ini bagaimana Pak?
Ke depannya program apa
Yang sudah mungkin disiapkan di bidang
Perubahan perilaku untuk para
Duta Perubahan Perilaku ini, Pak?
Duta Perubahan Perilaku ini mendukung.
Program pemerintah di dalam.
Apa yang kami harapkan satu.
Mereka tetap akan terus mendukung program.
Pemerintah dalam rangka.
Mendorong masyarakat punya perilaku.
Hidup bersih dan sehat ya.
Yang kedua, kita masih punya sejumlah PR.
Misalkan saja masalah.
Stunting ya. Mereka ini nanti bisa.
Edukator bagi masyarakat.
Untuk penurunan stunting.
Penurunan angka kemiskinan.
Dan seterusnya. Jadi.
Peran mereka tetap masih dibutuhkan oleh.
Indonesia dan kami berharap semakin.
Banyak orang yang mau bergabung.
Sebagai duta-duta perubahan perilaku.
Baik, terima kasih.
Pak Sony, Ketua Bidang
Perubahan perilaku Satgas COVID-19.
Duta Perubahan Perilaku Bali.
Ibu Ida Ayu Putu.
Duta Perubahan Perilaku Pekanbaru Ibu Yeni Astuti.
Terima kasih sekali lagi.
Atas waktunya, sudah mengalokasikan waktunya.
Kepada Indonesia Forward CNN Indonesia.
Selamat bertugas kembali.
Tetap semangat dan sehat-sehat.
Makasih, Mbak Dian. Makasih, Mbak Dian.
Dan pemirsa, demikian.
Perbincangan Indonesia Forward malam ini.
Yang mengangkat bagaimana peran duta.
Perubahan perilaku dalam menanamkan.
Kedisiplinan warga. Kami juga terus
Mengajak Anda untuk terus aktif mencari.
COVID-19 dan pola hidup sehat.
Melalui akun Instagram dan TikTok.
@mulaidarikamu_id.
peran keberhasilan pengendalian covid sembilan belas
Juga tak lepas dari peran Anda.
Dan kita semua. Untuk itu,
Saya Dian Mirza, pamit undur diri.
Terima kasih dan.